Kita awali dengan informasi pertama, Emus Elwar, pengungsi gempa bumi di Ambon, Maluku, meninggal di lokasi pengungsian Terminal Transit Paso, Kecamatan Baguala, Ambon.
Emus adalah pasien rumah sakit Otto Quick yang saat gempa terjadi pada Kamis 26 September dievakuasi keluar rumah sakit dan dipindahkan ke lokasi pengungsian.
Di lokasi pengungsian di jalan menuju Terminal Transit Passo tampak tenda berjejer tanpa adanya penghuni.
Namun di dalam tenda terdapat peralatan tidur dan air mineral.
Emus Elwar, salah satu pengungsi, meninggal di lokasi pengungsian pada Minggu pagi.
Emus yang berumur 77 tahun adalah pasien rumah sakit Otto Quick.
Pada saat gempa terjadi, ia dievakuasi keluar rumah sakit dan dipindahkan ke lokasi pengungsian.
Pada Minggu pagi, jenazah sudah dipindahkan ke rumah keluarga di Desa Paso.
Emus masuk rumah sakit sebelum terjadi gempa karena sakit komplikasi.
Pengungsi gempa bumi di Pulau Ambon tersebar di 51 lokasi pengungsian, termasuk di Kecamatan Salahutu, Maluku Tengah.
Di rumah sakit Otokwi, terus kebetulan gempa, semua pasien dikeluarkan dari rumah sakit lalu kita naik di tempat pengungsian.
Lalu antua meninggalnya di tempat pengungsian.

Tapi dari keluar dari rumah sakit itu pas gempa pertama?
Ya, pas gempa pertama tanggal.
Antua sakit apa? Jantung sama hati, Bang.